Teleponnya sama perempuan itu, Pak.
Kali ini keributan terjadi karena urusan asmara.
Ketika ada orang ketiga dalam rumah tangga, bisa runyam urusannya.
Perempuan berinisial J ini menggerebek suaminya saat sedang berduaan dengan wanita lain.
Di sebuah rumah kontrakan di kawasan Medan, Sumatera Utara.
J tidak sendiri.
Ia mengajak keluarganya, tokoh masyarakat setempat, polisi, dan pemilik kontrakan sebagai saksi.
Ibu dua anak ini mengaku sudah lama mencurigai suaminya berselingkuh.
Bahkan 2 hari sebelum Lebaran, J sempat memergoki sang suami sedang berduaan dengan selingkuhannya.
J mengaku hubungannya dengan suami masih resmi suami istri.
Namun RA sudah berulang kali mengucapkan talak kepadanya.
Hingga kini kasus perselingkuhan masih diusut dan diselesaikan oleh pihak keluarga.